Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi melaporkan KPU dan lembaga survei ke Bawaslu Jumat kemarin.
Di hari yang sama, tim relawan IT BPN juga melaporkan temuan kecurangan penghitungan situng KPU.
Direktur Hukum dan Advokasi Badan Pemenangan Nasional BPN Sufmi Dasco Ahmad melaporkan KPU dan sejumlah lembaga survei ke Bawaslu Jumat kemarin.
Kali ini Dasko melaporkan KPU dan sejumlah lembaga survei yang melakukan quick count pada pemilu 17 April lalu atas tuduhan menyebarkan informasi yang menyesatkan.
Kami melaporkan kepada Bawaslu RI. Salahnya berapa persen, Bang? Kenapa? Salahnya berapa persen? Ya kalau kita lihat kan seperti yang Bengkulu saja memang ada kesalahan, tetapi kan yang lain-lain juga pasti begitu. Nanti kita cek.
Hal serupa juga dilakukan tim relawan IT DPR.
Menurut temuan tim relawan IT BPN, terdapat 73.000 kesalahan input data dalam situng KPU.
Dengan temuan ini, tim IT BPN berharap Bawaslu merekomendasikan KPU untuk menghentikan situng sekaligus melakukan audit forensik.
Antara total suara dan kehadiran itu tidak sesuai jumlahnya.
Total suara dengan yang hadir mestinya sama, ternyata tidak sama.
Dengan deteksi tertentu, dengan sistem kita ketahuan.
Lalu yang kedua, suara total tidak cocok jika dibandingkan dengan suara yang sah maupun suara tidak sah.
Mestinya kalau suara tidak sah dan suara sah, itu kalau dijumlah, suara totalnya seharusnya sama, tapi ini enggak.
Total suara sah itu kalau dijumlah itu nggak sesuai antara jumlah nomor 1, nomor paslon 1 dan paslon 2.
Jadi ini lucu sekali.
Mbak Dian, saya lanjutkan. Ya.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR Fadli Zon mengomentari petugas yang melakukan kesalahan kala melakukan data situng.
Menurut Fadli, petugas yang melakukan kesalahan input data harus mendapat sanksi karena hal tersebut merupakan bentuk kejahatan.
Salah input data itu kan harusnya ada sanksi dong.
Karena mereka bisa ketahui kok siapa yang input.
Yang input itu siapa? Orangnya ada, jejak digitalnya itu ada.
Nah, orang yang salah input itu apa sanksinya?
Kalau tidak ada sanksinya kan berarti seperti membiarkan.
Kejahatan dengan pembiaran.
Itu tidak boleh.
Situng KPU merupakan sebuah sistem yang dapat diakses semua pihak untuk melihat hasil proses rekapitulasi suara yang dilakukan di tingkat nasional sebagai bentuk transparansi KPU.
Dikutip dari akun Twitter KPU @KPU_RI, situng bukan merupakan hasil akhir penghitungan suara nasional yang ditetapkan oleh KPU.
Penetapan hasil pemilu 2019 dilakukan dalam rapat rekapitulasi berjenjang dan manual dari kecamatan hingga nasional.
KPU akan menetapkan hasil pemilu paling lama 35 hari setelah pemungutan suara atau pada 22 Mei mendatang.
Tim Liputan.
Cnn Indonesia.
Sistem Informasi Penghitungan Suara atau Situng KPU disoroti oleh BPN Prabowo Sandi dilaporkan ke Bawaslu.
Bahkan terakhir sempat ada BPN meminta untuk situng ini lebih baik dihentikan.
Kira-kira siapa yang akan diuntungkan kalau memang situng ini dihentikan?
Apakah ada atau iya dan.
Kenapa kemudian sampai ada rekomendasi bahwa lebih baik situng ini dihentikan saja?
Kita akan bahas malam hari ini di sebelah.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Andre Rosiade, juru bicara BPN Prabowo Sandi.
bang andre rosiade jurubicara bpn prabowo sandi
selamat malam apa kabar
Malam Mas Rena. Alhamdulillah baik.
Dan di tengah sudah ada Kang Ace Hasan Syadzily, juru bicara TKN Jokowi Maruf.
Kang Aceh, selamat malam, apa kabar?
Waalaikumsalam, alhamdulillah baik.
Dan ada Baik.
waalaikumsalam alhamdulillah baik
baik sekali ya bang andre ini kayaknya
Dua-duanya cerah ya.
kayaknya dua duanya ini cerah ya wajahnya
Ya, senang. Kita nggak boleh.
Kita nggak boleh kalah cerah, Mbak Titi.
Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif dari Periode. Mbak Titi, selamat malam.
Cerah juga nggak?
Kalau mereka berdua cerah, kita ikut cerah.
Kita agak cerah ya.
Kayaknya wajahnya udah wajah Senayan semua nih.
Oke, saya ke Bang Andre dulu deh.
Bang Andre, sebelum kita bicara mengenai Senayan gitu ya.
Ini situng tampaknya cukup disoroti oleh BPN Prabowo Sandi ya.
Kalau memang ada temuan salah entry atau mungkin indikasi kecurangan.
Memang seberapa banyak, Bang Andre?
Sampai kemudian itu bisa signifikan sampai lebih baik.
Tidak usah ada situng.
Awalnya kan kita sudah menyampaikan di awal.
Tapi kan dibilang human error.
Ini tidak ada kesengajaan, hanya sebatas human error.
Lalu yang salah itu hanya 100, lalu naik sebagai 200.
Dan ini terus berkembang.
Lalu kami melakukan penelitian.
Kami data dan itu kita temukan ribuan.
Ribuan apa nih? Salah entry juga?
Ribuan dan data itu.
Secara kami sudah kumpulkan.
Dan kami sudah antar.
Kemarin kita sudah antar ke Bawaslu.
Termasuk kepada KPU, ketua KPU langsung yang menerima.
Ini loh satu kontainer data salah hitungnya ini.
Input yang salah di situng ini tolong diperbaiki.
Ya, kalau Nara bilang puluhan ribu, saya anggap aja ribuan.
Jadi bukan hanya satu atau 100 kali salah input.
Ini udah ribuan salah input yang akhirnya menimbulkan keresahan.
Zaman 2019 ini beda dengan 2004.
Media sosial ini memegang peranan penting untuk mempengaruhi opini masyarakat.
Sekarang masyarakat ribut, resah di bawah.
Masyarakat ribut resah di bawah.
Di satu sisi di TPS mereka misalnya 02 menang.
Tapi di data situng, di input situng itu yang menang satu.
Atau angkanya berubah.
nambah satu jadi satu ratus delapan puluh satu
Oke, Bang Andre, jadi temuan situngnya justru menurut dari yang ditemukan oleh teman-teman BPN Prabowo Sandi ya,
Ini menguntungkan pihak yang lain begitu?
Jadi dari ribuan salah input yang kami temukan.
Ini juga menunjukkan bahwa yang diuntungkan itu memang pasangan 01.
Yang dirugikan, yang mengurangkan suara itu pasangan 02.
Nah, kami kan tidak ingin menimbulkan keresahan.
Jadi kami tidak ingin asal koar-koar bicara.
Kami bawa buktinya, kami antar ke Bawaslu, kami antar ke KPU.
Supaya ini bisa menjadi bahan masukan bagi Bawaslu untuk mengambil keputusan.
Untuk bisa direkomendasikan ke KPU dan juga bahan jadi oleh KPU untuk introspeksi.
Karena waktu kita diskusi kemarin dengan pimpinan KPU.
Pimpinan KPU menjelaskan bahwa memang yang meng input data itu ada yang namanya operator.
Operator ini tamatan SMA. Lalu.
Nah, siapa tim verifikator? Apakah juga tamatan SMA rekrutmen KPU?
Lalu ada koordinatornya.
Nah, koordinator itu siapa?
Nah, menurut informasi bukanlah komisioner KPUD di kota kabupaten, tapi siapa orangnya?
Ini yang perlu diklarifikasi.
Dan supaya tidak menimbulkan keresahan, jalan tengahnya adalah dihentikan saja.
Karena juga situng ini tidak memberikan keputusan apa pun. Final ya.
Karena yang mengikat itu sesuai undang undang adalah perhitungan rekapitulasi berjenjang.
Kecamatan, kota, kabupaten, provinsi.
Dan ini kan sudah banyak yang masuk di kota kabupaten, sebentar lagi masuk provinsi.
Saya rasa daripada menimbulkan keresahan, ya semua tenang, kita hentikan. Dihentikan saja begitu
Sambil ini rekapitulasi sebentar lagi juga selesai.
Seminggu depan juga ada.
Kang Aceh kalau begitu.
Apakah TKN juga menemukan ada kesalahan kesalahan serupa yang ditemukan oleh BPN?
Misalnya salah entry yang cukup banyak datanya.
Dan bagaimana kemudian menjawab bahwa ini tampaknya menguntungkan satu.
Ya begini, pertama bahwa kita mendukung situng.
Karena memang sebuah lembaga seperti KPU, apa pun hasil dari proses yang berlangsung dalam pemilu ini itu ditunggu oleh rakyat.
Informasi yang cepat, akurat, konsisten dengan apa yang ada di dalam masyarakat.
Apa yang telah dilakukan oleh KPU tentu itu masyarakat menunggu hasilnya seperti apa.
Kalau kita melihat dari apa yang dilakukan oleh Situng ini, ya setidaknya memberikan gambaran terhadap masyarakat posisi dari proses hasil perolehan pemilu.
Kalau misalnya situng ini sama sekali tidak ada, maka kita tidak bisa membayangkan bagaimana progres dari proses pemilu yang berlangsung sudah hampir 2 minggu ke belakang ini.
Informasi kepada publik ya kan.
Ini bagian dari informasi kepada publik dan ini menggunakan teknologi informasi.
Nah, ini adalah bagian dari tugas yang penting yang dimiliki oleh semua lembaga lembaga publik. Pertama itu.
Yang kedua, ya, buat kami apa yang dilakukan oleh KPU tentu harus kita apresiasi.
Karena ini adalah ikhtiar dari mereka untuk menunjukkan kepada publik bagaimana seharusnya melakukan transparansi.
Di dalam proses perhitungan yang memang ditunggu tunggu.

Yang ketiga, ini yang paling penting.
Kalau misalnya BPN ya memiliki data, tentu dia seharusnya juga memiliki perhitungan sendiri.
Seperti halnya kami juga memiliki perhitungan sendiri yang disebut dengan war room.
War room kami jelas berdasarkan atas C1 yang kami dapatkan dari seluruh saksi yang kami miliki di seluruh TPS TPS yang ada.
Jadi kalau misalnya KPU melakukan itu, ya kita juga melakukan.
Hal yang sama. Tapi ada tidak temuan salah entry, salah masukin data?
Tentu ada beberapa kasus di mana terjadi perbedaan.
Saya kira kira sekitar 600 ribuan TPS yang ada di Indonesia.
Kalau human errornya itu hanya misalnya katakanlah 100 atau 200, 224 sebagaimana pengakuan KPU.
Ya itu kan kecil sekali gitu loh.
Maka itu yang tidak bisa dijadikan sebagai satu alasan buat kita untuk menghentikan.
Yang dirugikan siapa kalau situng ini dihentikan? Masyarakat.
Karena dia tidak mendapatkan informasi yang akurat, yang tepat.
Di saat memang saat ini masyarakat menginginkan ini persoalan pemilu.
Ini harus didapatkan hasilnya secepatnya.
Jadi oleh karena itu menurut saya agak hati-hati kita di dalam menyampaikan apa yang seharusnya.
Menjadi kehendak masyarakat.
Oke, oke, oke, baik. Saya ke Mbak Titi.
Mbak Titi, sebelum kita bicara mengenai data-data mana yang banyak, mana yang salah, curang dan lain sebagainya begitu.
Kalau situng sendiri ini dari catatan Perludem sebenarnya bagaimana sistem informasi ini, Mbak?
Iya, jadi salah satu standar pemilu yang bebas dan adil itu adalah kalau saya merujuk ke International IDEA ya.
Ada 13. Salah satunya adalah hasil yang cepat.
Nah, problem Indonesia memang sejak dulu hasilnya itu lama.
Jadi dari hari pemungutan suara sampai hari pengumuman siapa peserta pemilu terpilih itu kan kurang lebih 30 sampai 35 hari.
Dulu 30 hari untuk pemilu legislatif, sekarang 35 hari.
Dalam proses yang 35 hari itu, kalau prosesnya tidak transparan, tidak dibuka kepada publik, justru akan menimbulkan kecurigaan dan apa namanya ya banyak spekulasi gitu ya.
Nah, maka mulai 2014 dikembangkanlah sistem teknologi informasi namanya Situng.
Sistem teknologi informasi penghitungan suara.
Yang merupakan layanan transparansi dari KPU kepada publik untuk menjamin akuntabilitas proses.
Sehingga dari hari H sampai ke pengumuman itu masyarakat bisa memastikan pergerakan suara.
Bisa dipantau terus begitu.
Karena kan masyarakat itu tidak semua seperti Bang Andre Rosiade yang punya kaki-kaki nih di desa dia bisa memantau, di kecamatan dia bisa memantau, kabupaten kota bisa memantau.
Maka itu yang difasilitasi oleh KPU.
Jadi situng ini adalah instrumen pelayanan publik.
Justru saya dalam hal ini kita agak berbeda ya Bang, dalam banyak hal kita sama.
Tetapi khusus untuk menghentikan situng, saya sebagai warga negara sangat keberatan.
Karena kalau bagi saya situng itu justru instrumen publik untuk bisa mengawal proses pemilu dan menemukan tadi yang salah input, yang salah ini.
kan kalau tidak dibuka masyarakat tidak tahu
Bentuk transparansi maksudnya begitu.
Mbak Cuti, tapi Transparansi dan akuntabilitas.
Tapi bagaimana kalau tadi Bang Andre katakan ada banyak kesalahan data, kesalahan entry dalam situng itu sendiri.
Ini kan kemudian menjadi permasalahan yang dibawa oleh teman teman BPN.
tapi dijawabkan nanti ya mbak citi kita harus break terlebih dahulu
prime news akan segera kembali sesaat lagi
Baik.
Kembali di Prime News, saya akan lanjutkan ke Mbak Titi terlebih dahulu.
Mbak Titi, jadi bagaimana kalau kemudian situngnya lebih baik itu buat transparansi, akuntabilitas kepada publik.
Tapi ketika ada kesalahan kesalahan entry, bukankah ini juga jadi masalah, Mbak?
Bedanya dengan 2004.
Kalau 2014 itu yang di-upload, diunggah itu hanya scanning C1-nya.
Jadi C1-nya di scan, dipindai, di upload.
Lalu ada gerakan masyarakat yang membantu menginputkan.
namanya kawal pemilu dulu dua ribu empat belas
Sekarang KPU itu menambah layanannya dengan tidak hanya mengupload scanan.
Dokumennya, tetapi juga ikut mengentrikan.
Nah, tadi kan ada ribuan ya.
Nah, situng itu sekarang tuh posisinya ada 5.
Situng untuk pilpres, situng untuk DPR, DPD, DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota.
Pertanyaannya yang ribuan itu hanya untuk pilpres atau tambahan untuk jenis pemilu yang lain.
Karena kalau tambahan dengan jenis pemilu yang lain, ilustrasi, TPS kita itu 8.
berarti kalau untuk pilpres kan delapan ratus tiga belas tiga ratus lima puluh
Kalau dikali 5 itu kan berarti sudah berapa jutaan.
Nah, 1.000 dari jutaan itu, saya tidak ingin mengecilkan persentase ya.
Tetapi dalam hal ini KPU harus mengklarifikasi, saya setuju.
Jadi langkah BPN menyampaikan pada KPU, menyampaikan pada Bawaslu.
Itu sesuatu yang patut kita apresiasi ketimbang ramainya hanya di media sosial.
Karena tidak mendidik.
Tetapi yang harus dilakukan oleh KPU satu, mengkoreksi tentu kan.
Yang kedua, menjelaskan dari hasil penelusuran internal kesalahan ini karena kenapa.
Sudah belum sih debat Mbak Titi KPU melakukan itu?
Ada beberapa yang sudah disampaikan.
Tetapi yang ribuan ini kata BPN kan baru masuk ya.
Sehingga kemudian hasilnya belum bisa kita verifikasi.
Tetapi dari penjelasan KPU terakhir itu 200-an itu memang murni salah input.
Contoh, suara sah dan suara tidak sah.
Suara sah otomatis lebih banyak kan.
Nah, posisi 01 ini kan di atas karena 01.
Harusnya input suara sah itu untuk kolom suara sah terinput untuk suara paslon 01.
Itu ada beberapa kejadian memang kami temukan.
Lalu ada kelalaian misalnya.
Suara 01181 menjadi 1181 karena nambah satu di depannya.
Memang ada yang harus dikoreksi dari KPU, kita akui.
Jadi standar untuk pemfilteran penyaringannya memang harus diperkuat.
Resiko transparansi melahirkan partisipasi politik warga.
Nah, partisipasi politik warga menginginkan akuntabilitas dan profesionalisme.
Jadi itu yang juga menjadi catatan bagi KPU.
Tetapi jangan kesimpulannya prematur.
Langsung minta situng dihentikan dan lain sebagainya.
Jadi itu sakitnya tidak diobati dengan cara yang pas.
Ini obatnya langsung ngasih racun supaya dimatiin.
Nah, itu nggak pas tuh Bang Andre.
Ini kan soal transparansi kepada publik juga, gimana?
Kita sebenarnya mendukung awalnya situng ini kan.
Untuk transparansi yang disampaikan Mbak Titi.
Tapi yang terjadi saat ini meresahkan masyarakat, Mbak Titi.
Jadi masyarakat sibuk melaporkan ini di media sosial.
Kalau kita pantau di Twitter dan Instagram itu luar biasa.
Itu orang ini dilaporkan begitu banyak yang meleset.
Bahkan nih saya buka ya.
Ini di dapil saya aja nih.
Ya, saya buka sebentar.
Itu pleno KPUD Kabupaten Sijunjung, Kabupaten Sawahlunto, dan Kota Padang Panjang.
Masih ada kehilangan suara 02 itu 2.800.
Ini udah pleno KPUD loh, bukan lagi C1.
Itu masih bisa meleset di situ.
Jadi saya rasa kami coba berprasangka baik dengan KPU.
Bahwa ini KPU mungkin memang salah input.
Atau memang ada hacker yang bermain.
Atau memang ada apa namanya kode program yang bermain di situ ya kita nggak tahu.
Nah, kita tim IT kami coba memverifikasi.
Dan kami coba berprasangka baik dengan memberikan data.
Ini loh ribuan data.
Jadi Bang Aceh bukan hanya 245 Bang Aceh.
Kalau 245 ya kita diamin aja itu loh.
Biasa itu human error.
Tapi dari 600 ribu data yang masuk itu, teman-teman mendeteksi ini ribuan.
Bahkan ada yang puluhan ribu yang bermasalah situng.
Jadi kan.
Itu temuan IT-nya BPN ya?
Temuan IT dan kita memverifikasi satu-satu.
Dan kita anggap ini signifikan.
Untuk benar-benar jadi perhatian Bawaslu dan KPU.
Dan kita juga mengambil cara cara konstitusional.
Kami punya data.
Kami tidak berkoar-koar.
Kami temuin Mas Arief dan komisioner KPU.
Ini loh datanya kita kasih nih.
Tolong Anda bereskan.
Lalu kita datang ke Bawaslu.
Ini datanya Bawaslu tolong verifikasi.
Kalau memang ini signifikan ternyata memang.
Memang puluhan ribu sesuai yang disampaikan oleh teman teman IT BPN dan relawan kami.
Dan itu terverifikasi ya.
Tidak salahnya ini dihentikan sambil melakukan perbaikan.
Kita harus cari win win yang jelas.
Komitmen BPN akan melaksanakan seluruh proses melalui mekanisme konstitusi yang ada.
Salurannya kami bawa ke KPU.
Kami ingin berprasangka baik kepada teman teman KPU dan Bawaslu.
Tadi kan Bang Andre mengatakan bahwa ini temuannya mereka ya, dari ribuan data itu menguntungkan satu.
Bagaimana kemudian TKN menyikapi temuan itu?
Apakah itu sebuah tuduhan kah?
Ya itu yang punya otoritas untuk menjawabnya adalah KPU bukan TKN.
Ya, itu yang perlu saya tegaskan.
Tapi apakah keberatan Kang Aceh dengan pernyataan?
Apa yang dilakukan oleh BPN misalnya dengan melaporkan kepada KPU.
Dan melaporkan kepada BPN.
Itu menurut saya langkah yang baik.
Artinya memang mereka mempercayai kepada dua penyelenggara pemilu ini untuk memperbaiki dan mengkoreksi.
Apakah betul atau tidak.
Tetapi jangan dulu kemudian kita punya kesimpulan bahwa dari sekian ribu yang dituduhkan tersebut.
Itu secara faktual benar adanya.
Karena itu kan juga harus dilakukan juga proses verifikasi dan lain-lain.
Pengecekan lagi ya kan.
Bisa juga kemudian seperti itu.
Yang ingin saya tegaskan juga begini.
Apa yang dilakukan oleh kami di TKN itu jelas.
Bahwa kami punya war room tersendiri.
Kami melakukan pemindaian scanning C1 yang berasal dari TPS TPS.
Yang kami sekarang pusatkan di HIN, di kantor kami.
Hasilnya itu hampir sama dengan apa yang terjadi.
Dengan KPU.
Dari segi prosentase tentu nanti bisa dicek ya soal jumlah persisnya.
Tetapi dari segi persentase ya memang kita sudah selisihnya 12 juta.
Jadi oleh karena itu menurut saya cara yang terbaik menurut saya ya.
Kalau menurut saya sebagai TKN adalah kita punya war room tersendiri.
KPU punya war room tersendiri.
Kemudian BPN punya war room sendiri.
Kalau misalnya hasilnya berbeda, ya kita kontestasi sama sama gitu.
Letaknya di mana?
Baru itu yang dimaksud dengan data pembanding antara satu dengan yang lain.
Saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Mbak Titi.
Dulu ada yang namanya kawal pemilu ya.
Yang menjadi data alternatif untuk melihat sejauh mana data pembanding untuk melihat sejauh mana kebenaran dari masing masing data yang ada.
Nah, bagus jika memang ada kalangan civil society yang melakukan itu.
Buat saya ini penting juga untuk menjadi data pembanding ya.
Nah, kalau misalnya KPU punya, TKN punya, BPN punya, kalangan civil society punya sebagai pembanding.
Tentu ini akan semakin memperkuat bahwa ini bukan hanya kontestasi antara kami, TKN dengan BPN.
KPU juga ada yang mengawasi.
Semua ada yang mengawasi begitu ya.
Mengawasi gitu loh.
Nah, yang terpenting buat kita kan sebetulnya adalah bagaimana rakyat ya.
Kemampuan untuk mengakses secara cepat.
Karena mereka yang membayar pemilu ini.
Dan itu tidak boleh ditutup akses mereka untuk mendapatkan itu.
Bang Andre, yang jelas sudah ada pernyataan terbaru dari Komisioner KPU bahwa menolak untuk memberhentikan situng.
Nah, bagaimana menyikapi penolakan dari KPU itu? Kita akan bahas usai jeda.
Tapi kita harus break terlebih dahulu.
Oke, kita coba dengarkan pernyataan dari Komisioner KPU Viryan Aziz mengenai desakan untuk menghentikan situng KPU.
Situng akan dihentikan setelah selesai di entry.
Karena itu hak publik mendapatkan informasi.
Jadi dipastikan akan terus digunakan sampai tanggal 22 Mei nanti ya?
Kalau kita coba tarik nafas sejenak.
Memang ada beberapa kekeliruan.
Dan kami terus perbaiki.
Namun pertanyaannya sekarang bisa ditampaikan kepada seluruh peserta pemilu.
Apakah ada peserta pemilu yang bisa mengakses form C1 otentik dari TPS dalam bentuk soft file secara mudah kalau tidak dengan situng?
Jadi situng menjadi kebutuhan kita bersama kalau kita mau jujur.
Dan situng dibuat oleh KPU sebagai bentuk transparansi dan keterbukaan.
Oke, kita lanjutkan dialognya.
Semakin menarik karena saya akan ke Bang Andre kalau begitu.
Sudah ada sih Bang dari KPU menyatakan kalau misalnya ada desakan soal situng KPU diminta dihentikan, dihentikan nanti setelah selesai semuanya.
Artinya kan menolak permintaan dari BPN.
Wajar saja, ini kan mainannya KPU ya.
Situng ini kan adalah apa namanya dalam domainnya KPU.
Tentu wajar komisioner KPU mempertahankan ini tetap dijalankan.
Tapi mekanisme kan kami sudah ambil.
Kami sudah kasih ke KPU, harapan kami tentu KPU segera mengevaluasi, memverifikasi.
Lalu kami sudah sampaikan ke Bawaslu laporan kami, harapan kami Bawaslu juga segera bertindak secara tegas gitu.
Kalau memang ternyata memang ditemukan benar yang disampaikan kami.
Saya yakin Bawaslu akan memberikan rekomendasi penghentian ini.
Dan saya rasa Mbak Titi juga tidak akan membantah kalau memang ternyata ribuan yang disampaikan itu signifikan.
Itu yakin ya Bang ya bahwa Bawaslu akan menghentikan ini ya?
Ya, kami punya keyakinan hal itu. Kenapa?
Karena ini laporan kami ini signifikan.
Memang ada ribuan ya, tidak 245. Kalau 245 ya kita pastikan ini human error gitu.
Bang Andre, yang jelas gini.
ya di luar situng teman teman bpn juga

Sempat ada misalnya keberatan dengan DPT.
Kemudian lembaga survei juga dilaporkan.
Kalau kita runut semuanya di Bang Andri.
Sebenarnya apa sih tujuan utama yang ingin disampaikan, yang ingin dituju oleh BPN Prabowo Sandi?
Ingin pemilu jurdil.
Dpt bermasalah kan kita ikuti mekanisme.
Dari awal kita bilang ini DPT bermasalah.
Setiap data yang kami miliki kami antar ke KPU.
Lalu oleh KPU bersama TKN.
Lalu bersama Dukcapil.
Kita Bawaslu kita sisir.
Dan memang ketemu selalu.
Setiap kami memberikan data pasti ada pengurangan DPT.
Jadi kami coba berprasangka baik dan kami ingin pemilu ini jurdil.
Ya, berkualitas dan bermartabat.
Kita seluruh data yang punya kita antar.
Kita duduk bareng-bareng, disisir, ketemu.
Itu kami lakukan.
Dan tidak ada keinginan kami mendelegitimasi proses pemilu dan mendelegitimasi pihak KPU.
Dengan memberikan itu kan secara objektif.
Dan KPU awalnya bilang nggak ada.
Tapi setelah kita antar ternyata ada.
Mereka melakukan penyisiran bersama-sama.
Artinya mencium ada yang tidak jujur dan adil begitu ya?
Niat kita, kita tidak ingin bilang ada yang tidak jujur.
Nanti kita masuk ke sesi itu.
Tapi saya coba berprasangka baik kepada KPU dan Bawaslu.
Memang ada penyimpangan.
Mungkin saja penyimpang ini di luar kendali mereka, bisa saja.
Bahwa mereka tidak punya kemampuan kendali sampai ke bawah.
Sehingga salah input ini jalan.
Nah, kalau bicara kecurangan, kita bicara kecurangan.
Kami juga punya bukti data data kecurangan selain salah input ini.
Salah input ini salah satu sisi proses salah input.
Tapi ada data data lagi yang perlu kita ungkap.
Makanya kenapa sih kami selalu berteriak teriak kita bentuk tim pencari fakta.
Apakah mungkin sebentar Renat.
Satu menit ya.
Apakah mungkin misalnya Bawaslu berani mengungkap misalnya ada indikasi.
Patut diduga keterlibatan aparat memanggil kepala daerah suruh dukung petahana.
Apakah mungkin Bawaslu bisa ungkap indikasi dan dugaan aparat?
Manggil kepala desa, suruh dukung petahana.
Indikasi mobilisasi BUMN, ASN dukung petahana.
Ini kan harus diungkap.
Jadi jangan kita berpikir kecurangan itu hanya proses coblos.
Tapi ada yang lain-lain juga gitu.
Ada lain-lain yang diindikasi.
Penggunaan institusi institusi negara, oknum oknum institusi negara untuk kepentingan petahana.
Ini yang harus diungkap.
Cara mengungkapnya apa?
Tim pencari fakta.
Kita tunggu Pak Jokowi bikin kepres, libatkan semua pihak, kita bongkar.
Kalau tidak curang kenapa harus takut?
Oke, itu nanti harus ditanggapi oleh Kang Aceh.
Tapi sebelum itu dari apa yang disampaikan oleh Bang Andre, saya jadi ingat apa yang disampaikan juga oleh Pak Prabowo Subianto dalam pidatonya ketika memperingati Hari Buruh.
Yang mungkin bisa memperkuat apa yang tadi Bang Andre sampaikan.
Kita dengarkan terlebih dahulu pidato.
Pernyataan dari Capres 02 Prabowo Subianto.
Demokrasi membutuhkan suatu sikap patuh kepada aturan main.
Kalau kita mau main sepak bola di tingkat kampung saja, pasti ada aturan.
Tiap kesebelasan jumlahnya 11.
Orang.
Nggak boleh pegang tangan bolanya.
Namanya sepak bola.
Tidak boleh dipegang tangannya.
Kalau offside nggak boleh.
Kalau ini nggak boleh.
Itu penalti dan sebagainya.
Hakim garis harus jujur.
Wasit harus jujur.
Kalau aturan main tidak dipatuhi.
Diakui hasil pertandingan itu.
Sepak bola tingkat kecamatan.
Anak-anak kita saja.
Di kampung-kampung tidak mau dicurangi.
Masa 260 juta rakyat Indonesia mau dicurangi?
Karena tadi sudah ada banyak sekali yang disampaikan oleh Bang Andre.
Yang dialamatkan untuk ke TKN juga.
Saya kasih ke Kang Aceh.
Bagaimana kemudian merespon itu, Kang Aceh?
Kita tahu, saya kebetulan menjadi salah satu yang menyusun undang undang pemilu.
Ee.
Waktu itu pimpinannya bahkan menurut saya adalah pimpinan yang memang tidak didukung oleh petahana.
Karena waktu itu ada PKB yang tidak mendukung calon kami.
Waktu itu Golkar mencalonkan ketua pansus namanya Pak Rambe.
Tapi justru dikalahkan oleh yang namanya Lukman Edi.
Ada dari PAN dan lain sebagainya.
Semua undang undang itu.
Itu memang dibuat sedemikian rupa.
Untuk bagaimana menjadikan KPU ini independen.
Termasuk dalam proses seleksinya.
Di dalam undang undang pemilu ini secara jelas.
Apa pun bentuk kecurangan.
Itu ditemukan saluran penyelesaiannya.
Dan nanti penyelesaian sengketa pemilu bisa dilakukan melalui Mahkamah Konstitusi.
Ada suasana di mana waktu itu.
Kita ingin bahwa proses pemilu ini betul-betul jurdil. Ya.
Oleh karena itu.
Kalau misalnya seperti yang disampaikan oleh berbagai pihak.
Bahwa KPU ini tidak independen.
Saya katakan nggak benar.
Saya kebetulan waktu itu masih di Komisi 2.
Jadi saya tahu komposisi dari.
Prosesnya bagaimana gitu.
Independensi dari KPU ini, komisioner ini betul-betul bisa kita saksikan sendiri.
Oleh karena itu kalau misalnya ada orang yang masih mempersoalkan.
Apalagi tadi pagi saya dengar berita.
Di atasnya komisioner itu ada hantu blau siapa begitu.
Saya kira itu sesuatu yang memang menurut saya.
Nggak benar sama sekali.
Nah, kami tidak pernah melakukan intervensi terhadap KPU.
Kami tidak pernah melakukan intervensi terhadap KPU.
Bahwa misalnya dalam proses penyelenggaraan pemilu ini.
Tidak ada kesempurnaan.
Demokrasi selalu menyisakan adanya ketidaksempurnaan.
Karena prinsip dari demokrasi adalah trial and error gitu loh.
Nah, oleh karena itu.
Bahwa kita harus melakukan evaluasi terhadap penyelenggaraan pemilu.
Tetapi bukan berarti bahwa proses yang sudah dilakukan.
Dan tentu kita juga tahu bahwa ada banyak ternyata.
Yang memakan katakanlah para pejuang-pejuang demokrasi yang meninggal di KPPS.
Kita harus hargai itu bagian dari proses.
Yang harus kita apresiasi dari kerja kerja mereka secara serius gitu loh.
Nah, oleh karena itu menurut saya begini.
Bahwa ada kecurangan.
Tinggal kita sampaikan.
Kami juga menemukan ada kecurangan.
Bukan hanya 02 yang dirugikan.
Ada beberapa kasus kami pun dirugikan.
Tapi kami punya data pembanding.
Nah, ini data pembanding ini yang kami sampaikan kepada KPU.
You salah, kami juga punya data begini.
Apakah nanti dibenarkan oleh KPU?
Tentu nanti proses waktu yang akan membuktikan.
Tapi temuan itu juga ada dari TKN begitu bahwa dirugikan.
Kita menemukan ada 14.000.
Dari mulai misalnya intimidasi terhadap petugas, terhadap pemilih kami.
Tidak mendapatkan formulir untuk mendaftarkan diri sebagai pemilih dan lain sebagainya.
Kami juga temukan.
Tapi tentu ada salurannya.
Dan saluran itu yang kemudian kami rasa bahwa undang undang yang sekarang ini.
Itu memberikan salurannya untuk diselesaikan gitu loh.
Kerja dari KPU ini juga kan dipantau.
Oleh Komisi dua.
Ya kalau misalnya mereka tidak prudent.
Tidak sesuai dengan undang undang.
Ingat loh, KPU itu adalah menjalankan undang undang.
Bawaslu itu menjalankan undang undang.
Situng ini adalah dasarnya adalah undang undang dan PKPU.
Jadi kalau misalnya, mohon maaf Bang Andre.
Misalnya meminta untuk dihentikan.
Berarti seperti halnya beliau ini.
Menarik lidahnya sendiri.
Karena PKPU ini juga dibahas bersama sama dengan partai oposisi juga.
Partai Gerindra juga.
Partai Gerindra juga ada juga di situ gitu.
Nah, kalau memang misalnya perlu diperbaiki.
Ya kita perbaiki bersama sama.
Di mana letak kekurangannya?
Sehingga masyarakat tidak dirugikan untuk tidak mendapatkan informasi yang betul betul transparan.
Mbak Titi bagaimana menanggapi?
Apa yang sudah kita diskusikan sejak tadi.
Saya tuh percaya ya.
Salah satu pepatah barat yang bilang.
Jadi sinar matahari itu obat yang paling baik untuk mengobati penyakit.
Nah, ini juga yang terjadi soal situng.
Jadi situng itu ibarat sinar matahari yang berusaha mengobati apa?
Mengobati potensi potensi terjadinya penyimpangan ketika proses penghitungan itu terlalu lama.
Makanya ketika sinar matahari diberikan.
Kok di TPS saya yang angkanya begini jadi begini gitu ya.
Jadi salah satu dampak situng itu.
Memang walaupun misalnya agak lebih ramai, lebih gaduh sedikit.
Tetapi masyarakat tuh terlibat.
Jadi bagaimana kemudian.
Sebenarnya yang paling untung tuh 02 loh.
Karena ada soliditas.
Karena ada soliditas internal yang terbangun.
Untuk mengawal suaranya gitu ya.
Yang saya justru tidak bayangkan.
Kalau situng itu tidak dibuka.
Maka kita berada di ruang gelap.
Berdua aja sibuk gitu ya.
Masyarakat tuh jadi penonton.
Karena kenapa? Karena masyarakat nggak punya instrumen.
Nanti ujung-ujung dibilang.
Udah datang aja ke kantor kecamatan.
Datang aja ke kantor KPU kabupaten kota.
Nah, tidak seperti itu.
Jadi situng itu adalah inovasi yang baik.
Ada memang kelemahan.
Ada memang kurang profesional.
Itu yang harus kita kontrol.
Tetapi bukan kemudian.
Kemudian kita membuat situng menjadi sesuatu yang tidak diperlukan gitu.
Membuat situng harus dihentikan.
Nggak ketemu gitu jawabannya.
Jadi menurut saya setuju bahwa KPU harus menganggap serius.
Misalnya kesalahan input ataupun dan lain sebagainya.
Dan itu harus dilaporkan kepada publik.
Catatan pentingnya adalah KPU tidak boleh menganggap remeh.
Meskipun itu kesalahan input tapi harus dilaporkan.
Karena bisa jadi dari yang sekian ribu tadi memang ada yang sengaja.
Nah, jadi harus ada sanksi.
Dan sanksi apa yang sudah diberikan itu juga harus dilaporkan kepada publik.
Sehingga logika publik itu juga bisa mengikuti logika yang sesungguhnya terjadi.
Karena kadang-kadang begini.
Sesuatu yang tidak curang bisa dianggap curang.
Komunikasi publik yang buruk.
Karena masyarakat hanya mendapatkan sesuai dengan spekulasi dan apa namanya.
Apa yang mereka ingin.
Nah, ini yang juga jadi tantangan bagi KPU.
Tantangan besar KPU di tengah keberlimpahan informasi media sosial yang begitu.
adalah bagaimana dia membawa informasi
Adalah bagaimana dia membangun komunikasi publik yang baik.
Transparansi melahirkan partisipasi.
Partisipasi menuntut akuntabilitas dan profesionalisme kerja.
terakhir ke masing masing
kak ancira juga kak andre singkat singkat saja
Bang Andre dulu mungkin.
Jadi ke depan ini bagaimana nih bang?
Dalam proses situng, masih penghitungan juga, rekapitulasi bagaimana?
Yang akan terus kami lakukan.
Pertama tentu ya prosedur sudah kami tempuh.
Ribuan data yang kami.
Ke Bawaslu.
Input sudah kami kirim ke Bawaslu dan KPU.
Kami sekarang menunggu.
Respon dari dua lembaga ini.
Itu bentuk pertanggungjawaban publik kami ya.
Kami menemukan data.
Dan kami harapkan KPU dan Bawaslu bersikap.
Dan kita tunggu responnya.
Supaya Bang Aceh nggak teriak-teriak.
Ini hanya teriak-teriak doang.
Kang Aceh gimana, Kang Aceh?
Tentu di internal kami terus menyelesaikan perhitungan di war room kami juga.
Kenapa?
Kami punya war room berapa buah.
Kenapa kami sengaja punya war room berapa buah, Bang?
Bang Aceh harus ngerti.
Bang Aceh enak.
Kenapa harus banyak berbuat?
Anies kita sentil sedikit.
Bang Aceh enak.
Nggak mungkin dikuntit orang.
Kami di berbagai tempat, bentar, di
Berbagai tempat war room kami.
Tempat kami mengumpul data C1 itu.
Kemarin ada wartawan juga menyaksikan ada mobil tidak dikenal.
Dikejar, dia melarikan diri.
Kami mohon maaf dengan segala hormat Bang Aceh.
Yang kami hadapi itu bukan Pak Jokowi 2004.
Yang hanya didukung oleh partai koalisi.
Calon presiden yang juga presiden yang tidak pernah cuti.
Cukup Bang Andre.
Justru saya ingin mendorong KPU untuk lebih cepat lagi.
Sekarang rekapitulasi semua rata-rata sudah pada tingkat kabupaten.
Dan sudah seharusnya menurut saya.
Lebih cepat lagi.
Bahkan menurut saya seharusnya sudah selesai.
Karena pemindaian di tingkat kabupaten seharusnya sudah bisa dilakukan dengan lebih cepat.
Yang kedua, war room kami ya, justru lebih cepat daripada punya KPU.
Padahal secara teknologi kami yakin bahwa punya KPU lebih hebat daripada yang punya rom kami.
jadi mendorong untuk lebih cepat sebenarnya bang aceh ya
Justru menginginkan supaya apa?
Supaya masyarakat segera disuguhkan informasi yang lebih cepat.
Supaya tidak menimbulkan ya.
Spekulasi yang bermacam macam.
Seperti yang dilakukan oleh teman teman di BPN.
Kita kasih data loh.
Ingin bahwa masyarakat diberikan.
Apalagi ini soal teknologi informasi.
Yang seharusnya lebih mempercepat buat masyarakat.
Untuk lebih tahu sesungguhnya bagaimana hasil pemilu yang berbiaya mahal.
Oke, yang jelas hasil pemilu berbiaya mahal ini juga tampaknya membuat bahagia Bang Andre dan juga Kang Aceh.
Ya ini bukan soal menang dan kalah.
Bukan jadi presiden atau jadi anggota DPR.
Tapi tanggung jawab moral kita memastikan pemilu jujur dan adil. Oke, siap.
Kita tunggu proses seperti apa.
Terima kasih banyak Bang Andre.
Sudah hadir Kang Acep.
Terima kasih sudah hadir.
Mbak Titi terima kasih sudah hadir.
prime news akan segera kembali setelah kita tetap bersama